Kepolisian Satreskrim Polres Metro Jakarta Barat menangkap Muhammad Akbar.
Seorang selegram pemilik akun ajudan pribadi di kediamannya di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Senin kemarin.
Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Barat, Kompol Andri Kurniawan menyatakan,
Penangkapan ini karena Akbar diduga tersangkut kasus penipuan dan penggelapan.
Berdasarkan laporan masyarakat di Polres Jakarta Barat pada November 2022 lalu.
Nilai kerugian korbannya ditaksir mencapai 1,3 miliar rupiah.
Kini pelaku masih dalam pemeriksaan petugas unit reskrim Polres Jakarta Barat.
Tim Liputan CNN.